Mas Al di sini?
Yang jagain Rena siapa?
Mas bangun, Mas.
Saya ketiduran. Lo sendiri yang izinin.
Mas Randy ketemu sama Bella.
Harus ikhlas dan harus percaya sama.
Halo Kat, alarm saya baru bunyi. Apa udah jam 6 ya?
Iya Pak, udah jam 6 pagi waktu Penang.
Kalau gitu saya siap-siap dulu, nanti langsung jemput Bapak ke kamar Bapak.
Papa nggak ada?
Masa aku ditinggalin sih?
Aku ke kamar.

Di sini.
Yang jagain Rena siapa?
Mas bangun, Mas.
Yang jagain Rena siapa?
Saya ketiduran ya?
Saya ketiduran, maaf.
Terus yang jagain Rena siapa? Dia sendirian dong.
Mas, kamu kok tinggalin Rena sih, Mas?
Gimana caranya, Bal? Kau bisa nggak tahu Adi kerja buat Aldebaran?
Suara di penyadap itu emang mirip banget sama suara Om Irfan.
Ditambah lagi dulu Riza pernah bilang begitu.
Tapi kan memang belum pasti sih.
Lebih baik gue pastikan dulu.
Mas, eh, kok bengong sih?
Enggak apa-apa.
Papa kok ada di sini?
Ngecek keadaannya mama.
Tapi kok aku ditinggalin?
Dah, maafin papa ya.
Yaudah sekarang kita balik ke kamar dulu yuk.
Kan Rena masih belum boleh dekat dekat sama mama ya.
Nurut sama papa ya.
Sekarang kita sholat subuh bareng yuk.
Berdoa minta kesembuhan ya.
Dadah mama.
Saya ke kamar dulu ya.
Mas Al kenapa ya?
Kayak ada yang dia pikirin.
Pa, sampai kapan sih?
Aku nggak boleh.
Bareng sama mama.
Nanti aja dibahasnya ya. Sekarang sholat subuh dulu ya.
Sholat subuh yuk.
Aku udah rapi banget, mau ke mana?
Papa hari ini mesti ke kantor untuk ngurus kerjaan.
Kamu di rumah aja kan?
Tapi Adi datang gak Pak hari ini?
Kalau anaknya papa yang cantik ini mau di rumah aja.
Semoga ya Adi nanti datang.
Amin. Ya udah kalau gitu.
Jess pasti di rumah aja kok, Pa.
Oke sayang, Papa berangkat kerja dulu ya.
Ini sesuai permintaannya Rena.
Rena boleh makan satu meja makan sama mama tapi berjarak ya.
Nggak boleh deket deketan dulu.
Nanti kalau kamu makannya pinter.
Terus minum obatnya rajin, sembuh.
Jadi bisa duduk deket mama lagi.
It's okay ya, sekarang deket oma dulu ya.
Habis makan, makan selesai.
Minum obat sama vitamin ya.
HRD tadi udah ngumpulin 7 orang karyawan yang namanya Adi, Pak.
Dan sekarang mereka ada di hadapan saya.
Sebentar lagi saya berangkat ke kantor ya.
Kamu beritahukan kepada mereka semua, suruh tunggu di ruang tamu.
Jangan ada yang melakukan pekerjaan sebelum saya bicara sama mereka.
Ya, baik, Pak.
Bapak-bapak semuanya, sekarang tunggu dulu ya di ruang tamu.
Nanti kita baru ke ruangan Pak Al setelah Pak Alnya datang.
Buat apa ya semua yang namanya Adi dikumpulin sama Pak Al?
Sini dilap dulu mulutnya. Tuh, tuh, tuh. Udah.
Oke, kalau udah habis makannya.
Habis ini minum obat ya.
Kamu juga langsung istirahat di kamar ya.
Ingat, kamar tamu bukan kamar kita.
Aku pengen sama mama.
Rena dengerin papa ya.
Nanti dulu ya.
Tadi kan Oma juga udah bilang.
Papa udah bilang, pokoknya kalau Rena udah sembuh.
Bisa deket deket sama mama lagi.
Sekarang ke kamar Oma temenin, ya. Good girl. Gitu dong.
Kamu udah langsung mau berangkat? Ya.
Udah aku antar ya. Gak usah, udah di sini aja.
Langsung istirahat di kamar aja ya.
Saya bisa sendirian.
Iya, tapi aku nganterin kamu ke depan.
Itu gak bikin aku jadi makin tambah lebih sakit loh.